Yang si pedut sampai tahlilan. Yang mana, Ceng?
Kerja nggak ada berhentinya. Harusnya Maica di rumah istirahat. Udah kerjanya di warung. Ngomong apa?
Ini teh ada apa pada ribut-ribut?
Malu atuh sama tetangga, baru juga Lebaran. Ini punya HP baru nggak bisa ngapa-ngapain. Nyuci piring aja.
Enggak, apalagi yang lain. Enggak, Mang. Ice tuh lagi ngecek HP baru Ice. Kan baru diajarin sama yang jual. Nanti.
Kalau misalnya nggak dipraktekin, Ice bisa lupa, Mang. Ice, nyobain HP-nya.
Nanti setelah selesai kerjaannya. Iya, Mang. Iya, Mang, iya, Mang terus.
Kalau dikasih tahu, nggak pernah dipraktekin.
Ayo tuh sok masuk ke dalam. Makasih, Kang, di sini aja. Cuma mau tanya, apa masih butuh orang, Kang? Saya mau kerja.
Apa aja. Punten Kang Asep, semua posisi teh udah ada yang ngisi.
Jadi nggak ada lowongan. Saya minta maaf ya, Kang. Belum bisa bantu Kang Asep.
Iya, nggak apa-apa, Kang. Kalau gitu saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
dari tempat ke tempat
Thank you.
kita bisa membantu
Dun, bangun Dun. Ah, Dun.
Masih ngantuk, Komandan.
Tambah 5 menit lagi atuh tidurnya.
Biar badan teh segar lagi.
Kita petugas keamanan.
Kita nggak boleh tidur terlalu lama.
Kalian lihat, sudah jam berapa ini?
Jam 5 sore.
Pak Ustadz RW pasti marah besar.
Kita ninggalin markas kelamaan.
Siap, 01 Komandan. Tuh.
Ini mah cukup bajunya.
Ke air terjun.
Sekalian Karlina Fantasia, Bu.
Waktu itu mau ke sana.
Tapi nggak jadi.
Ya udah, Febri teh.
Juga harus tahu.
Bagaimana sulitnya jadi bapak.
Ya kalau bapak teh keras-keras sedikit.
Udah, Bu, biar Febri aja yang ngerapihin.
Kom, kamu jahat, Kom. Itu namanya doa.
Kaget saya tukang dadang.
Kum, itu kan pernah hampir terjadi, Kum.
Yang si pedut sampai tahlilan.
kaget saya jahat
kaget saya jahat
kaget saya jahat
kaget saya jahat
Sudah dengar berita belum?
Nggak boleh beli motor.
Istri saya.
Hp kamu sampai dikubur.
Takut kehilangan hartanya.
Semuanya tadi kubur, takut disita.
Sampai handphone masih hidup juga dikubur sama dia.
Dangdutan kalau nggak salah. Colek sedikit, cuma sedikit, tetapi menggigit. Ujung-ujungnya bikin sakit hati. Kesian deh.
Kenapa sih, Mak, Pak Ustadz nggak boleh tahu?
Pak Ustadz kan RW di Ciraos.
Jadi kalau misalnya Maeros pindah ke Ciraos,
Pasti Pak Ustadz bakalan tahu.
Mak gak seneng aja kalau dia tahu.
Nanti dia sering main ke rumah emak.
Dedeh nih yang sering gembar-gembor.
Kan emak teh tahu sendiri.
Apa sih yang bisa dirahasiain di Ciraos?
Iya bener deh.
Lagian kan Ciraos isinya bapak-bapak semua, Mak.
Mau cucu bantuin?
Akang mau masuk.
Akang nggak sengaja ngelihatnya, Yun.
Namanya juga orang papasan.
Dia negur.
Masa orang negur akang diem aja.
Akang kan udah janji.
Gak mau main api lagi.
Punya.

aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah